Presiden Joko Widodo mengaku tidak tahu Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo mau menemuinya di istana.
Sebelumnya beredar info SYL akan menghadap Presiden ke istana siang ini.
Terkait kabar dirinya akan mengundurkan diri dari jabatan Menteri Pertanian.
Penegasan ini disampaikan Presiden Jokowi usai mengikuti upacara peringatan HUT ke-78 TNI di Monas, Jakarta, Kamis siang.
Belum tahu, tanyakan Mensesneg apakah diatur jamnya, sudah diatur jamnya.
Untuk saya belum, belum, belum.
Saya belum, belum, belum, belum.
Hari ini Pak, tadi malam. Ya. Tadi malam. Bapak Mentan sudah.
Udah tiba tadi malam.
Ya, saya diberitahu tadi pagi.